Kerja di Bali itu idaman semua orang loh, Mbak.
Ya, Dwi Yosep ikutan ngupload anjing.
Jadi tahun 1920 itu diwakafkan oleh Tuan Muhammad Putih.
Karena di debat cawapres pertama kan kelihatan apa ya, kelihatan jadi yang terakhir gitu kan.